Aduh, nggak diangkat sila.
Masa iya anak motor jam segini udah molor sih?
Siapa tau di jalan.
Gak diangkat juga sih lah.
Ini sih ya kalau bukan calon menantu Crazy Rich Level Sultan.
Calon menantu begini nih.
Aduh, mah, marahnya nanti aja.
Ngapain tuh dia?
Pasti berulah lagi.
Lu harus setor uang keamanan ke gue.
Gue janji gak akan ada yang ganggu bisnis lo di sini.
Gue udah punya tim keamanan sendiri.
Ngapain lo mau ikut campur sama urusan bisnis gue?
Karena bisnis lo berada di wilayah geng serigala.
Kalau gue nolak?
Lu bakal terima akibatnya.
Lo hadapi dulu.
Eh, lu berani macam-macam, kita habisin lu.
Lu masih mau nolak tawaran gue?
Mungkin sekarang gue cuma segini yang datang.
Tapi nanti gue bakal bawa semua anggota geng serigala untuk acak-acak tempat lo.
Jadi berapa yang harus gue bayar?
Kenapa sebanyak itu?
Apa boleh setengahnya aja?
Atau enggak sama sekali.
Mulai sekarang lu harus setor uang keamanan ke gue tiap malam minggu.
Ini buat ganti rugi.
Karena lu udah buat teman-teman gue terluka.
Aku gak mau kecewain mama.
Tapi hati aku juga gelisah.
Kalau harus ngejalanin semua ini dengan keterpaksaan.
Ini susu angetnya, Den.
Biar Den Boy nyenyak tidurnya.
Terus gak stres kayak gini.
Makasih banyak ya, Bi.
Bibi tahu aja aku lagi butuh ini.
Ya tau lah Den Boy.
Bibi lagi ada waktu gak?
Den.
Jujur aku lagi butuh banget teman curhat, Bi.
Karena sekarang posisinya aku lebih serba salah.
Aku gak tahu harus bersikap kayak gimana soal perjodohan aku sama Sila, Bi.
Di satu sisi.
Hati aku udah.
Udah mati banget, Bi.
Tapi di satu sisi yang lainnya aku juga mikirin kebahagiaan mama.
Kalau menurut Bibi.
Lebih baik jalanin aja dulu.
Bapak sifat aslinya Nonsila.
Ya maaf, aku harus bilang mereka manipulatif.
Mereka akan terus berkedok baik.
Mereka akan terus bersikap manis di depan papa.
Supaya papa menilai mereka bagus.
Sepandai-pandai tupai melompat, pasti akan jatuh juga.
Nah, lambat laun papa pasti akan tahu gimana sifat Non.
Selalu kalau aku ngomong sama bibi, aku curhat, aku.
Hidup aku pasti.
Sedikit berkurang. Sekali lagi.
Gue udah dapet bukti videonya, Bon.
Ini mah harus gue laporin ke Boy, Bon.
Enggak, gue lagi nyantai aja.
Nggak nyangka aja gue ketemu sama kalian semua di sini.
Aduh, Ma, perut aku sakit banget.
Kita ke rumah sakit yuk.
Aku udah gak tahu nih berapa kali bolak-balik toilet.
Enggak, Ma, beneran sakit.
Aduh, kan mama udah bikinin kamu teh manis anget.
Makanya kamu diminum dong.
Sama kamu paksain makan Sila.
Biar kamu tuh gak lemes.
Duh, Ma, aku butuhnya bukan makan.
Terus? Aku butuhnya ke rumah sakit, dirawat, dikasih obat.
Mama tahu sekarang.
Kayaknya kebetulan deh.
Beneran lah, Mas.
Oke, berarti ini saat yang tepat buat kamu bisa mendapatkan perhatiannya Boy yang beneran.
Kalau kemarin kamu kan sakit bohongan.
Nah, mungkin kita kurang didukung kali ya sama alam semesta.
Kalau sekarang pasti kita lebih didukung nih sama alam semesta.
Karena kamu sakit beneran dan bukan acting.
Aduh, nggak diangkat sila.
Masa iya anak motor jam segini udah molor sih?
Siapa tau di jalan.
Nggak diangkat juga sih lah.
Ih, ini sih ya.
Kalau bukan calon menantu.
Calon menantu begini nih.
Marahnya nanti aja.
Yuk please sekarang anterin aku ke rumah sakit atau enggak.
Ayo, ayo, ayo, ayo.
Aduh.
lu mau share ibu sama serigala ha
Lu berani ikutin kita?
Gue bangun dulu.
Susah ngomongnya kalau ini.
Sekarang lu jelasin.
Tadinya mau ke klub.
Tapi ada anggota geng serigala.
Akhirnya kita berdua putar balik.
Gue gak percaya.
Lu pasti mata-mata serigala kan, hah?
Udah hajar aja, sikat.
Jangan bikin keributan di sini lo.
Aduh, saya nggak apa-apa, Bu.
Tapi temen saya noh terdampar.
Sakit aja yuk. Ah. Oh,
Sakit tuh.
Bu.